Sejumlah orang menggali kuburan di pinggiran aliran Sungai Lubuk Landur.
Kabupaten Pasaman Barat, Selasa siang.
Mereka membuat kuburan bukan untuk memakamkan manusia.
Melainkan ikan-ikan ini.
Bangkai-bangkai ikan ini dikumpulkan dari aliran Sungai Batang Landur.
Hujan lebat yang turun pada Senin malam.
Memicu terjadinya banjir bandang dan membuat ikan mati.
Dengan berat satu ekor ikan 5-12 kg,
Jumlah ikan yang mati diperkirakan mencapai 3 ton.
Warga memilih menguburkan ketimbang memakan ikan tersebut.
Karena ikan-ikan itu dikenal sebagai ikan larangan.
Menurut warga setempat.
Ada mitos ikan larangan, yaitu ikan yang dilarang untuk ditangkap, dipancing, ataupun dimakan.
Yang melanggar dipercaya akan mendapatkan bala karena ikan sudah dimantrai.
Ikan larangan baru bisa dimanfaatkan jika sudah melalui ritual khusus.
Ikan larangan juga tidak akan bergerak ke mana-mana meski banjir sekalipun.
Dari warga Lubuk Landur ini memang tempat ini tempat bayar niat begitu.
Jadi ini tidak pernah yaitu dimakan.
Cuma yang pernah dimakan.
1 kilo ke atas, 1 kilo ke bawah.
Itu sekali setahun dipanen.
Tapi ikan ini tidak pernah dimakan.
Ikan ini tidak pernah itu dimakan.
Sejak kapan itu, Pak?
Ini sudah ratusan tahun, Pak.
Dinas Perikanan dan Kelautan Pemkab Pasaman Barat memastikan bahwa ikan mati karena gangguan pada insang.
Di malam hujan lebat yang cukup lebat, jadi material lumpur yang berada di hulu sungai banyak yang hanyut.
Sehingga lumpur yang ada di sungai ini meningkat di aliran sungai dan itu menyebabkan terganggunya insang ikan yang ada.
Ikan garing yang ada di Lubuk Larangan ini.
Sehingga itu yang menyebabkan.
Banyak ikan yang stres dan mati.
Banjir bandang dan longsor menjadi bencana ikutan setelah gempa magnitudo 6,1 yang melanda Kabupaten Pasaman.
Pos penanggulangan bencana setempat mencatat.
Ada 11 titik longsor yang dikhawatirkan mengganggu distribusi bantuan untuk korban bencana. John Edi Kambang,